Hampir 200 unit bangunan di sepanjang bahu Jalan Raya Bojonggede, Bogor, Jawa Barat dibongkar oleh petugas Satpol PP pada Kamis siang.
Kericuan pun terjadi saat sejumlah warga dan pengacara menghadang alat berat yang dibawa oleh Satpol PP.
Sejumlah warga mengamuk saat menghadang laju alat berat di Jalan Raya Bojonggede, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Mereka berusaha melawan lantaran tak terima rumahnya akan dibongkar.
Kericuhan ini terjadi setelah upaya penyodoran bukti sertifikat dan akta resmi ditolak oleh petugas.
Kericuhan kian meluas karena sebagian penghuni bertahan di dalam rumahnya.
Di antaranya bahkan menangis saat puluhan petugas mengeluarkan barang-barang milik mereka.
Menurut warga, mereka resmi menempati rumah yang sudah dihuni sejak belasan tahun silam setelah mengantongi surat kepemilikan.
Pemerintah Kabupaten Bogor mengklaim bangunan warga ini tidak memiliki izin mendirikan bangunan karena berada di jalur hijau.
Ini yang kita lakukan penertiban hari ini ada 168 bangunan yang terdiri daripada ruko, kemudian toko, rumah tinggal, dan bangunan-bangunan lainnya.
Gitu, termasuk klinik kayak gitu. Jadi bangunan-bangunan ini memang tidak memiliki izin mendirikan bangunan, ya, tidak memiliki IMB.
Terkait surat kepemilikan yang telah dikantongi warga, Pemkab Bogor mengklaim dokumen tersebut adalah dokumen lama.
Warga diminta membongkar bangunannya karena saat ini peruntukan lahan mereka adalah untuk ruang terbuka hijau.